Lu udah dapet duit pinjaman?
Lu belum dapat duit pinjaman, udah mau cuci motor.
Kalau duit buat cuci motor mah ada, Pur.
Maaf Bu, lebarannya nggak ikut bareng sama pemerintah.
Maaf, lagi buru-buru.
Ayo, Bu, berangkat.
Lagi nggak mau.
Mila, ini hari terakhir bayar zakat.
Zakat lu sama anak lu mau dibayar sendiri.
Babe aja yang bayarin, Be.

Gak bisa, lu kan.

Gak?
Kalau gitu.
Buat bayar zakat fitrah.
Nih, duit buat lo.
Ya.
Lo sampein ke masjid.
Terus sama kaum duafa.
Sama janda-janda yang berhak.
Janda yang berhak? Siapa?
Emaknya si Tati. Kagak.
Tati itu udah bikin bisnis kue kering Jamila jadi bangkrut, Be.
Malahan Mila mau Babe ngusir si Tati sama si Ojak dari rumah itu.
Tati lebih tega sama Mila, Be.
Maaf, salah sambung, Pak.
Kalau salah sambung ngapain diangkat?
Beh, pokoknya kalau Babe ketemu sama si Ojak sama istrinya.
Suruh mereka cepat pergi dari rumah itu.
Bilang rumahnya mau dipakai.
Ngomong bahasa Indonesia, be.
Om Ojak ikut dong.
Gak bisa, Om Ojak mau nyari duit, mau ngojek.
Kan tadi Ronron dikasih duit.
Gantinya buat jalan aja deh, Om.
Kagak dah, ntar-ntaran aja ya.
Terus Om diusir deh.
Nggak ada kembaliannya.
Allahu Akbar.
Eh, Ron, takbirannya masih ntar.
Kalau buat anak-anak boleh duluan.
Buka puasa aja boleh duluan.
allah hu akbar
Allahu Akbar.
Jak, jak, jak.
Saya mesti kirim uang ke istri saya di kampung.
Duit gue udah dipakai semua sama si Tati buat dagang kue kering.

Lu bisa punya duit.
Kalau nggak ketemu.
allah hu akbar
Udah ya, lo turun, takbiran kelilingnya udah.
Ntar malam aja, kan takbiran beneran ntar malam.
Ntar rombongan keliling-keliling pakai peci, pakai kain sarung.
Kayak orang dewasa aja.
Eh, lu ngapain lu baik-baikin anak gue?
Lu pikir dengan lo baik-baikin anak gue,
Terus gue lupa sama masalah kita.
Roron mau lagi keliling sama Om Ojak takbiran.
Ojak, mendingan lu cepet keluar deh dari kontrakan babe gua.
Kalau enggak, gue sendiri yang bakal ngangkat semua barang-barang lo sama keluarga lo.
Astagfirullahaladzim, Mil. Untung gue lagi puasa.
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar, bentar, bentar, cuy.
Pokoknya di kau mau membawa daku ke mana pun, daku turut serta.
Cuy, cuy, cuy, bentar cuy.

Dari mana lu?
Lu udah dapet duit pinjaman?
Lu belum dapat duit pinjaman, udah mau cuci motor.
Kalau duit buat cuci motor mah ada, Pur.
Kan kalau bersih dan mengkilap mah.
Siapa tahu harga taksir pinjamannya bisa tinggi.
Ya udah gimana lagi atuh Pur.
Istri saya minta dikirimin uangnya hari ini.
Ya udah, Tis.
Sukses ya buat gade motornya.
Sukses juga buat kamu, Pur.
Lo ada masalah apaan sama si Jamilah?
Gak ada masalah apa-apa.
Dianya aja yang jutek.
Ngejelek-jelekin dagangan kue kering Tati.
Kalau mau saingan tuh ya saingan aja.
Rezeki itu kan di tangan Tuhan.
Lo tanya aja sama dia, abang kagak demen. Lo marahan sama si Jamilah.
Masuk, nggak dikunci. Tati nggak mau ah, damai sama dia.
Tati udah bener. Tati kagak salah. Ngapain mesti ngajak damai si Jamilah?
Ya kan bentar lagi Lebaran, Mak. Masa kagak maaf-maafan?
Yang salah tuh elu, Jak.
Lah, ngapa salah ojak?
Ya lu kagak punya rumah sih.
Kalau lo punya rumah, lo kagak bakal diusir sama si Jamilah.
Mila, lu yang bener aja.
Masa orang yang kagak ikut-ikutan lu marahin juga?
Kasian noh, mertuanya si Ojak.
Babe kesian sama mamanya Tati apa Mamilah?
Ya sama elu lah.
Ya udah, Babe diem aja.